Meski terkesan mudah, melukis dengan media tubuh manusia atau body painting ternyata tidaklah mudah.
Selain dibutuhkan ketelitian, teknik khusus juga diperlukan agar karya terlihat nyata.
Seni lukis tubuh ini kini kian digandrungi anak muda, apalagi hasil dari melukis ini cukup menjanjikan.
Dan berikut liputannya.
Profesi inilah yang kini ditekuni Suzy Trisna sejak 2010 lalu.
Kecintaannya melukis sejak bangku SMP membuatnya sering mengikuti kompetisi lukis fantasi dengan kanvasnya adalah manusia.
Superhero merupakan tokoh karakter yang paling ia sukai.
Selain dikenal banyak kalangan, gaya superhero seperti Spider-Man juga dapat diperagakan sesuai karakter aslinya.
Untuk melukis di atas tubuh.
Perlu beberapa teknik agar terlihat tiga dimensi.
Pertama, buat desain Spiderman di atas kertas.
Lalu tentukan detail garis yang nantinya akan dicat dengan warna berbeda baik di tangan, kaki, dan wajah.
Untuk membuat logo tokoh, perlu melukis dengan teliti agar terlihat sama persis dengan aslinya.
Jika semua sudah siap, waktunya pengecatan.
Bagi ibu dua orang anak ini, melukis tubuh perlu kecermatan dalam hal mewarnai.
Teknik pewarnaan pun tidak boleh sembarangan agar timbul gradasi warna dan bayangan yang sempurna.
Untuk menghasilkan lukisan yang sempurna dibutuhkan waktu 4 jam.
Hasilnya sang model justru tidak terkesan seperti dilukis.
Melainkan seperti mengenakan kostum superhero Spiderman.
Tingkat kesulitannya karena kita kalau body painting itu langsung saat itu juga membuatnya tanpa belajar.
yaitu kita cuma membayangkan aja
Kita cuma membayangkan aja.
Bagus atau tidak nanti hasilnya tidak tahu.
Selain teknik melukis, model body painting juga perlu menguasai karakter tokoh untuk memberikan kesan nyata saat mengikuti festival maupun sesi pemotretan.
Kalau yang beauty itu yang pasti simpel.
Terus lebih kelihatan cantik, nggak ketutupan mukanya.
Lebih dikit waktu proses pengerjaannya.
Lebih nggak repot.
Nggak susah payah gambar dulu.
Terus nggak repot-repot ngecat.
Dengan keahliannya melukis tokoh fantasi ini, Susi Trisna beberapa kali menyabet penghargaan di bidang make up fantasi baik tingkat nasional maupun internasional.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba?